Euleuh. Ih, kamu teh meni cantik pisan sekarang teh.
Iya kan tadi teh kamu udah bilang, Meh.
Eros teh mau minta tolong.
Bilangin ke Akemet, suruh dia menghindar.
Dia teh lagi dicari sama anak buahnya Ajat.
Jangan sampai ada yang tahu ya, Meh.
Bukan Aa yang nyuruh, Er.
Perempuan luar biasa harus diberi panggilan khusus.
Suatu saat nanti.
Eros akan jadi penjahit terkenal.
Baju jahitan Eros akan dijual di mana-mana.
Di semua toko-toko besar di Bandung, di Tasik, sampai ke Jakarta.
Bunga ros merah muda.
Iya, sebentar ya, Mak.
Eros rapiin ini dulu. Tanggung soalnya.
Kalau boleh Bapak nanya.
Kalau boleh Bapak tahu,
Masalah hubungannya sama Ajat maksud Bapak.
Bapak cuma khawatir.
Semalam si Kemet ke sini lagi.
Ngapain dia ke sini?
Tapi untung ketahuan sama Bapak.
Bapak langsung keluar ngejar dia.
Harus kasih pelajaran.
Harusnya di
Jangan sampai Eros tahu.
Dia gak suka yang begini.
Emak sama bapak teh gak mau.
Hubungan Ajat sama Eros terganggu.
Kalau perlu dia dihabisin aja.
Kalau Aa Kemet kenapa-napa, Bapak bisa masuk penjara.
Eros lama amat.
Saya harus minta tolong Emeh.
Mau ke warung?
Mau beli apa?
Biar emak yang beliin. Kamu temenin aja jalan-jalan ya.
nanti aku akan jalan
Eros larang Aa Ajat gebukin Aa Kemet.
Nanti disangkanya Eros ada apa-apa sama Aa Kemet.
Kok kayak gelisah?
Ayo, Neng.
Buruan. Bentar ya, Neng. Iya.
Kata kalian si Kemet semalam gak ada.
Memang gak ada tuh, Bos.
Semalam dia ngirim surat ke Eros.
Udah, gak usah mikir.
Nggak usah ngejawab.
Sekarang kalian cari si Kemet sampai ketemu.
Kalau udah ketemu, pukulin sampai habis.
Eh, ke mana si Ujang sama si Yaya?
Yan.
Kasih tahu atuh, Pak, sama Pak Guru.
Udah mau ngelamar Eros.
Mereka sudah tahu.
Se-Cibarengkok sudah tahu.
Tapi mereka kan belum tahu.
Kalau si Kemet itu ngedeketin Eros.
Belum tahu apanya.
Kemarin kan ibunya Kemet.
Nangkep basah si Kemet di sini.
Ngumpet di WC bawa surat.
Sama bunga buat Eros.
Kalau sampai keluarga aja tahu.
Bapak ke rumah Kemet.
Nanti dikiranya kita ada apa-apa.
Keluarga Ajat ngebatalin perjodohan.
Ajatnya gak main-main, Pak.
Kalau Kemet kenapa-napa.
Masuk rumah sakit di mana?
Salah dia sendiri.
Hubungan baik sama keluarga Kemet.
Atau hubungan baik sama keluarga Ajat?
Berhenti di rumah Eme sebentar ya.
Rumahnya Eme teh.
Di gang kecil, mobil mana masuk?
Aa tunggu aja di mobil.
Eros teh cuma sebentar.
tunggu ya shield
Gak ada sisanya.
Kita hajar sampai babak.
Pelur. Sampai dia bersumpah nggak ngedeketin Eros lagi. Oh, berarti masih ada sisanya. Kamu lihat.
Kemet nggak? Nggak lihat, Kang. Beneran nggak? Beneran. Kamu kan punya mata, kenapa nggak dipakai? Dipakai, Kang. Tapi
Lihat. Kamu teh banyak ngomong. Ujang. Emak. Mana teh ke mana? Mak, ampun, Mak. Biar pulang Ujang, eta kambing diberesan. Ujang. Mak, ampun. Ujang. Emeh. Eh, Ros. Kamu teh meni cantik pisan. Kamu teh mau ke mana? Ih, harusnya teh saya.
Tuh yang ke rumah kamu. Dari kemarin teh saya teh bantuin Abah di sawah.
Hari ini teh baru selesai. Iya, Emeh, nggak apa-apa. Beneran nggak apa-apa? Nggak apa-apa.
Ih, kamu teh meni cantik pisan sekarang teh. Iya kan tadi teh kamu udah bilang, Meh. Oh, iya lupa.
Eros teh mau minta tolong. Minta tolong apa? Bilangin ke Akemet, suruh dia menghindar. Dia.
Lagi dicari sama anak buahnya.
Ajat. Jangan sampai ada yang tahu ya, Meh. Ada apa? Kenapa itu teh? Nanti.
Harus ceritain ya. Sok atuh cerita sekarang. Ceritanya teh panjang, Meh.
Meh, kan tadi Eros sudah bilang, suruh dia menghindar.
Dia teh lagi dicari sama anak buahnya Ajat.
Gak ada tuh ya, Maya.
Eros ditungguin sama Ajat.
Mana nih si Kemet?
Kok belum nongol juga?
Apa dia ke rumah Eros ya?
Menang, kalah, seri.
Menang, kalah, seri.
Panas, Kemet.
Ogut aja lagi nungguin.
Enggak.
Jangan-jangan mereka mau gebukin si Kemet.
Si Ucup ke sana.
Pasti dia ke rumah si Kemet.
Jadi satu. Kita jalan-jalan ya, Neng.
Jalan-jalan ke mana, A?
Oh, ke mana aja, yang penting Neng senang.
Lagian kan naik mobil sendiri.
Enak, nggak sempit-sempitan.
Harus cari kesempatan buat ngobrol.